Anda penggemar nail art polish?
Jika iya, gaya cat kuku berkilau ini bisa menjadi pilihan Anda untuk tampil modis.
Selain cantik dan indah, mirror nail polish juga akan membuat kuku Anda kuat dan lebih percaya diri.
Jika Anda cukup berani dan ingin tampil modis,
Kini saatnya untuk mencoba tren baru bernama mirror nail polish.
Meski tren ini sudah ada sejak tahun lalu.
Namun tak ada salahnya Anda tetap bergaya dengan mirror nail polish yang membuat kuku mengkilap dan penuh kilau.
Meski terkesan sederhana, namun pengaplikasian mirror nail polish tidak bisa sembarangan.
Pertama, kuku dipoles terlebih dahulu dengan base coat gel warna hitam.
Dilanjutkan dengan cat kuku warna logam.
Dan lapisan terakhir, kuku dilapisi dengan serbuk perak.
Dan sebagai finishing, disapu dengan mirror polish.
Hingga warnanya benar benar sempurna.
Anda juga bisa mengaplikasikan glitter atau pernis metal khusus kuku.
Agar kuku terlihat lebih atraktif.
Selain warna abu, warna lilac dan pink juga menjadi favorit penggemar mirror nail.
Selain bisa untuk bercermin, kilaunya juga tahan lama.
Terlebih jika tertimpa cahaya.
Lebih futuristik ya, yang sekarang lagi sangat digemari ya.
Terutama orang-orang yang suka style seperti hippies atau gothic.
Atau yang orang suka monokrom, pakai baju monokrom, ini sangat cocok untuk warna merah.
Saat ini, nail art polish sangat digandrungi anak muda metropolis.
Tidak hanya untuk keren, tapi juga bisa menambah kepercayaan diri.
Bagaimana? Anda tertarik untuk mencobanya?